Dan untuk mengetahui situasi lalu lintas arus balik pada hari terakhir libur Lebaran,
Kita akan bergabung dengan rekan saya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Diana Valencia yang saat ini berada di Cirebon, Jawa Barat.
Diana, bagaimana situasi arus lalu lintas di sana?
Apakah terlihat peningkatan jumlah kendaraan yang akan kembali ke Jakarta melalui tempat Anda melaporkan ini?
Ya, Rifana, saya kurang jelas sebenarnya dengan pertanyaan Anda.
Tadi cukup putus-putus, tetapi secara garis besar melihat situasi di Cirebon Kota.
Ini bisa dikatakan geliat ataupun peningkatan arus kendaraan.
Baik itu yang dari arah Jawa Tengah, Jawa Timur menuju ke arah ibu kota ataupun arah Jakarta.
Ini sudah ada peningkatan.
Berdasarkan petugas yang berjaga di pos pantau simpang.
Pemuda tempat saya melaporkan saat ini.
Geliat peningkatan ini sudah terlihat dari tanggal 5 Mei 2020.
Artinya kurang lebih hari ketiga setelah Lebaran.
Begitu ini sudah mulai terlihat terutama kendaraan roda 2.
Saya akan menunjukkan kepada Anda.
Ini sebenarnya situasi yang saya sebut tadi sebagai lampu merah manual.
Ada tiga lampu merah yang dimatikan.
Begitu, yakni diatur secara manual.
Yakni melihat volume ataupun jumlah kendaraan yang melintas ke sini.
Kalau misalnya Anda lihat ini ada plat T.
Kemudian juga ada beberapa plat B.
Ini mungkin kita ajak berbincang begitu ya.
Salah satu yang ada di sini begitu.
Bapak permisi, boleh minta waktunya sebentar, Pak?
Mumpung lagi lampu merah.
Pak, boleh tahu namanya siapa?
Pak Hasan, ini lagi bawa keluarga mau mudik.
Mau libur Lebaran atau dari mana mau ke mana sih, Pak?
Dari Kuningan mau ke Cikampek.
Berarti ini pulang mudik Lebaran atau gimana, Pak?
Enggak, Bang.
Berangkat lagi beres mudik.
Udah beres mudik, Pak. Ini kenapa memilih beraktivitas di tanggal ini nih, Pak?
Karena kan pemerintah menyebutkan bahwa ini kayaknya puncak-puncak ini, Pak.
Nggak apa-apa macet-macetan gitu ya Pak?
Iya, nggak apa-apa.
Karena besok masuk sih kerja.
Besok masuk kerja. Anak-anak sudah sekolah, Pak?
Belum, masih belum.
Masih belum sekolah, berarti hanya terkendala harus pulang hari ini.
Karena memang Bapak sudah bekerja besok begitu ya?
Tadi jalur sepanjang tadi yang Bapak perjalanan sudah padat, Pak?
Om.
Lancar tadi.
Cuman dari belakang doang, dari sini macet.
ya pak ya pak
ya pak ya pak
ya pak ya pak
ya pak ya pak
Baik, siap Pak Hasan.
Terima kasih banyak, Pak.
Selamat beraktivitas dan semoga selamat sampai tujuan ya Pak.
Ya Ade semua Ibu, selamat sampai tujuan.
Nah, Rifana, rata-rata kalau misalnya saya berbincang dengan para pemudik di sini,
Mereka menyebutkan ingin tetap pulang hari ini meskipun memang diprediksi.
Baik itu dari jalur tol ataupun jalur arteri.
Ini rata-rata padat dikarenakan memang hari Senin ini sudah cukup banyak mereka yang beraktivitas.
Meskipun memang pemerintah ini sudah memberikan diskresi ataupun bisa dikatakan kebijakan khusus begitu ya.
Yakni mengimbau para kantor ataupun swasta ini untuk work from home terlebih dahulu.
Bekerja dari rumah terlebih dahulu sehingga waktu pulang ini bisa lebih lebar, bisa lebih beragam.
Ini rasanya saya mau ajak satu lagi mungkin yang mungkin lagi mudik begitu.
Bapak izin boleh tahu, oke, ini sedang jalan Rifana untuk urusan tertentu.
Baik Pak, silakan beraktivitas, selamat beraktivitas kembali.
Nah, Rifana, kalau misalnya Anda lihat
Di bagian sana, ini bahu jalan pun sudah termakan.
Jadi ini kurang lebih saya hitung tadi 3 menit lamanya.
Bahu jalan sudah dipadati dan rata-rata kalau Anda lihat juga ini merupakan kendaraan roda 2.
Kemudian plat B, plat T ini juga banyak mendominasi kendaraan.
Sudah mulai terlihat peningkatannya, saya akan maju sedikit.
Kalau misalnya Anda melihat juga ada perbedaan ciri ataupun karakter kendaraan, Rifana.
Yakni kalau misalnya dari arah Jawa Tengah, Jawa Timur menuju ke arah ibu kota,
Ini rata-rata dipenuhi ataupun dipadati oleh kendaraan roda 2.
Yang pelatnya B, T, dan lain sebagainya.
Sedangkan kalau dari arah sebaliknya.
Yakni dari arah ibu kota menuju ke arah Jawa Tengah, Jawa Timur.
Ini rata-rata merupakan bus berisi penumpang begitu.
Yakni bus-bus pariwisata yang memang tidak bisa melintas karena kita ketahui hingga saat ini.
One way ataupun satu arah masih berlaku dari arah Jakarta menuju ke
Ke tol Kalikangkung di wilayah Semarang.
sepatunya di kilometer empat ratus empat belas
Sehingga memang lonjakan ataupun peningkatan arus kendaraan yang melintas dari arah Jakarta.
Dari arah Jawa Tengah, Jawa Timur menuju Jakarta sudah mulai terlihat.
Sehingga perlu diwaspadai.
Kalau misalnya di tempat saya melaporkan saat ini,
Yakni di Simpang Pemuda.
Ini ada beberapa rest area yang dibuat mandiri oleh warga.
Kurang lebih 30 sampai 40 meter.
Tetapi 200 meter ke depan ini juga ada rest area yang cukup besar.
Juga untuk mengisi tenaga para pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2.
Ataupun menggunakan jalur arteri ini.
Sehingga nanti di jalan bisa aman dan juga nyaman.
Karena memang bukan perihal cepat saja, Rifana.
Tapi yang juga diperhatikan adalah bagaimana keselamatan para pemudik ini.
Supaya sampai setelah Lebaran.
Menikmati waktu bersama keluarga.
Bisa kembali beraktivitas kembali.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia.
Melaporkan langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali dan jaga kesehatan.